Sehingga menjadi salah satu faktor yang membuat penanganan terlambat.
Ke LaMarcus Aldridge itu tepat banget.
Sepantarannya kayak Golden State, Spurs, Portland gitu kan.
Iya, dia udah jauh berubah tuh.
Biasanya Hardaway tuh ngecun ya bang 3 pointnya tuh.
Beredar kabar melalui pesan berantai soal raibnya beberapa uang tabungan.
Lama-lama kita sendiri juga, waduh, kurang tenaga ya.
Waktu pun berlalu terasa cepat.
Caipo juga dikenal sebagai lobak asin atau lobak acar.
Dan juga sektor teknologi akan menjadi penopang IHSG pada pekan lalu.
Kita teman-teman Bike to Work, saya dan Om Fahmi dan Om Budi.
Gue kemarin sebenarnya Brandon Ingram.
Diperkirakan tersisa sekitar 1.000 ekor saja.
Berikut data yang berhasil kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.
Mereka sudah yang kira-kira dekat rumah.